Ya, berinvestasi merupakan hal penting dalam perencanaan keuangan.
Bahkan seorang ibu rumah tangga kini juga melek investasi.
Seperti berinvestasi di surat utang pemerintah atau obligasi negara.
Bukan hanya emas maupun deposito.
Namun saat ini obligasi negara juga banyak diminati.
Imbal hasil yang menggiurkan, nominal investasi terbilang rendah.
Serta kemudahan akses investasi.
Tentunya menarik investor pemula.
Tak terkecuali ibu rumah tangga.
Sebenarnya ada beberapa alasan ya kenapa kemudian ibu-ibu pindah.
Dan mulai masuk ke produk investasi khususnya obligasi.
Pertama, memang yang tidak bisa dipungkiri adalah dipicu dengan rendahnya suku bunga di Indonesia.
Baik suku bunga tabungan maupun suku bunga deposito. Gitu.
Kalau nominal rendah kan di bawah 100 juta kan tidak bisa terlalu berharap ya.
Terus kedua, ada beberapa produk-produk.
Surat utang atau obligasi yang memang dikeluarkan oleh pemerintah.
Itu menyasar memang untuk masyarakat umum ya.
Aidil Akbar menambahkan salah satu obligasi yang diminati ibu rumah tangga adalah surat utang negara.
Berupa saving bond retail seri 007 atau SBR 007.
Yang terbit belum lama ini.
Data Direktorat Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko Kemenkeu mencatat.
Penjualan SBR 007 Juli 2019 sebesar 3,2 triliun rupiah.

Kaum ibu rumah tangga ini dapat membeli SBR 007 mulai dari 1 juta rupiah.
Angka ini lebih besar dibandingkan bunga deposito.
Dengan harga yang terjangkau dan akses yang terbilang mudah.
Membuat obligasi menjadi pilihan investasi.
Yang diminati oleh investor pemula dan ibu rumah tangga.